Sejumlah nama yang akan bersaing menjadi calon gubernur atau calon wakil gubernur di Pilkada Jawa Tengah 2024 mulai bermunculan.
Mayoritas nama-nama tersebut belum pernah berkontestasi di Pilgub Jawa Tengah.
Di antaranya ada nama mantan Wali Kota Semarang sekaligus Kepala Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang atau Jasa Pemerintahan atau LKPP Hendar Prihadi.
Hendrar Prihadi mengambil formulir pendaftaran sebagai bakal calon gubernur Jawa Tengah dari PDI Perjuangan.
Bupati Klaten Sri Mulyani juga turut meramaikan bursa Pilgub Jawa Tengah.
Sri Mulyani ikut mengambil formulir sebagai bakal calon wakil Gubernur Jawa Tengah di kantor DPP PDI Perjuangan Jawa Tengah pada Senin 27 Mei kemarin.
Sri menyebut mengambil formulir sebagai calon wakil gubernur agar dapat mendampingi sosok calon gubernur yang akan diusung.
Hadir di kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Dalam rangka mengambil formulir untuk calon atau bakal calon wakil gubernur Jawa Tengah atau bakal calon dari PDI Perjuangan.
Sejauh mana kesiapannya, Bu, untuk pencalonan itu?
Sejauh mana? Ya insya Allah siap lahir dan batin.
Kemudian ada sosok Kapolda Jawa Tengah Irjen Ahmad Lutfi.
Spanduk dukungan terhadap Kapolda Jawa Tengah.
Irjen Ahmad Luthfi untuk maju Pilgub Jawa Tengah terus bermunculan di sejumlah daerah di Jawa Tengah.
Ahmad Luthfi pun merespon soal banyaknya baliho yang bergambar wajahnya dan bernarasi maju Pilgub Jawa Tengah.
Menurutnya itu merupakan aspirasi masyarakat.
Itu kan namanya spanduk kan aspirasi masyarakat. Yang jelas kita dinas, nggih.
Terkait doa dari haji tadi kan.
Saya pengen kita didoakan ya, untuk polisi didoakan oleh masyarakat kita jadi polisi yang baik.
Kalau masyarakatnya doakan polisi baik, masyarakat baik. Ya.
Selain nama-nama tersebut, masih ada nama Bupati Kendal, Diko Ganinduto, Ketua DPP Gerindra Sudaryono.
Diko disebut-sebut akan berpasangan dengan Raffi Ahmad untuk Pilgub Jawa Tengah.
Sementara Sudaryono mulai belusukan ke permukiman warga untuk mencari dukungan.
Sudaryono mengaku telah mendapat mandat langsung dari Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Lalu seperti apa peluang para debut tersebut di Pilkada Jawa Tengah?

Saudara, sejumlah nama yang akan bersaing menjadi calon gubernur ataupun calon
Gubernur di Pilkada Jawa Tengah 2024 mulai bermunculan.
Mulai dari nama Bupati Kendal Diko Ganinduto,
Kemudian juga ada nama Kapolda Jawa Tengah Irjen Ahmad Lutfi.
Mayoritas nama-nama tersebut belum pernah berkontestasi di pemilihan Gubernur Jawa Tengah.
Lalu seberapa besar kans mereka bersaing di Pilkada Jawa Tengah?
Kita akan bahas bersama dengan Direktur Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Prayitno.
Hasil survei lembaga Anda yang paling
Nama, terutama top 3-nya justru tidak ada nama Diko Ganindo.
Diko Ganinduto posisi nomor 3 justru yang mengagetkan.
Ini sebenarnya mengejutkan atau tidak?
Ada nama Taj Yasin justru di posisi paling atas,
Apa yang bisa kita baca dari hasil survei ini?
Ya kan sebenarnya dalam simulasi ini ada yang disebut dengan top of mind dan pertanyaan tertutup.
Itu biasanya kita tanya kepada responden.
Bapak Ibu, kalau pemilihan gubernur hari ini itu dilakukan, kira kira siapa yang akan dipilih?
Nah, respondennya itu tanpa alat bantu.
Mereka secara spontan menyebut kira kira siapa yang ada dalam benak mereka itu yang kemudian akan dipilih.
Maka muncul secara spontan di situ kan.
Ada nama Taj Yasin, ada kemudian Gus Yusuf, ada kemudian nama Hendy, dan ada nama Niko, dan seterusnya dan seterusnya.
Namanya top of mind kan begitu banyak nama nama yang muncul.
Raffi Ahmad, ada nama nama yang selama ini misalnya tidak pernah disebutkan oleh publik.
Nah, kalau seperti yang ditampilkan oleh Kompas TV ini adalah simulasi tiga nama.
Tiga nama itu adalah ketika Taj Yasin kita persepsikan tidak maju.
Karena posisinya hari ini Taj Yasin tidak punya partai, yang kedua sudah terpilih sebagai ketua DPD.
Maka kita coba simulasikan tiga nama besar yang dalam survei itu muncul relatif signifikan.
Misalnya di situ ada Hendy, ada Gus Yassin sama Diko.
Inilah angka angka yang muncul, mbak.
Oleh karena itu tidak mengherankan kalau kemudian misalnya di survei itu ada nama Diko masuk dalam tiga besar.
Kalau ada Taji Yasin, Diko masuk dalam empat besar.
Tapi secara umum yang ingin saya katakan adalah dari data data survei yang kita sampaikan hari ini.
Itu tidak ada calon yang kuat secara signifikan elektabilitasnya sebagai bekal untuk memenangkan pertarungan di pilkada ya di Jawa Tengah.
Bahkan dari segi popularitas Taj Yasin pun itu cuma 52%.
Kemudian Hendy misalnya itu baru sebatas 40%, Diko 38% dan seterusnya.
Padahal secara psikologi politik kalau mau bertarung dalam pilgub misalnya.
Popularitasnya minimal 75%.
Itu yang saya sebut pertarungan di Jawa Tengah menarik.
Pada level elektabilitas, saya kira angka angkanya juga tidak ada yang terlampau signifikan.
Kalau menyertakan ada Gus Yassin, maka ada nama empat besar ya menurut saya.
Ada Gus Yasin, kemudian ada Gus Yusuf, ada Hendy, dan ada nama Diko.
Kalau Gus Yasinnya dihilangkan dengan asumsi misalnya tidak maju.
Karena lebih memilih sebagai senator, terpilih sebagai DPD di 2024.
Yang masuk jadi tiga besar itu adalah Agus Yusuf, kemudian Hendy dan Diko.
Tapi mbak, selisih elektabilitas tiga calon itu tidak terlampau jauh.
Itu masih dalam rentan margin of error.
Tidak bisa disebut siapa yang unggul dan siapa yang kalah.
Karena batas selisihnya itu dalam rentang margin of error yang sebenarnya dalam realitasnya.
Satu sama yang lain itu saling imbang.
Oleh karena itu dalam survei tadi kita sebutkan.
Pilkada Jawa Tengah mungkin menjadi salah satu provinsi yang dengan jumlah penduduk terbanyak ya.
Calon calon yang muncul itu tidak ada yang menjulang secara signifikan.
Makanya nama nama seperti Gus Yassin, Gus Yusuf, ada Hendy, kemudian ada Diko.
Ada kemudian Kapolda ya Ahmad Lutfi, di situ ada Jekek, di situ juga ada Sudaryono dan seterusnya.
Level elektabilitasnya tidak ada terlampau yang mencolok.
Tapi kalau kita ranking misalnya empat besar, tiga besar sudah mulai mengerucut.
Empat besar itu ada Taj Yasin, kemudian Gus Yusuf, ada.
maka kalau kita ranking misalnya empat besar tiga besar sudah mulai mengerucut
Di situ ada Gus Yusuf, ada kemudian Hendy dan ada nama Diko.
Saya menduga Diko ini variabelnya dua.
Ya, pertama karena dia adalah salah satu pemimpin yang dinilai muda, pendatang baru.
Dan yang paling penting mbak, ketika survei yang kita lakukan beberapa hari yang lalu.
Itu saat ramai orang bicara Diko duet dengan Raffi Ahmad.
Sepertinya efek Raffi Ahmad lah yang kemudian menderek secara signifikan.
Inilah yang kemudian kita tinggal uji ke depan.
Apakah ketika Raffi Ahmad dikaitkan dengan maju Jakarta?
Apakah nama Diko akan tetap signifikan atau tidak.
Tergantung kerja kerja politik pada akhirnya.
Karena nama Raffi juga diseret ya dengan nama Budi Djiwandono di Pilkada Jakarta.
Karena berebut suara di Pilgub Jawa Tengah di kandangnya Banteng.
Sementara kader dari PDI Perjuangan tidak ada yang kuat begitu ya?
Betul, kalau di survei saya sebenarnya kader kader PDIP itu banyak ya.
Di situ ada Hendy, bahkan di situ muncul Jekek gitu ya.
Ada muncul nama Bambang Pacul justru.
Ini kan nama nama kader PDIP yang saya kira memang selama ini dikenal oleh publik.
Tapi memang elektabilitasnya tidak terlampau kuat secara signifikan.
Bahkan kalau kita melihat angka per hari ini ya Gus Yassin paling kuat.
Disusul sama Gus Yusuf, Hendy baru Diko.
Betul bagi PDIP yang selama ini dianggap sebagai markasnya banteng di Jawa Tengah.
Oleh karena itu, pemilihan calon yang akan diusung kerja kerja politik.
Akan menjadi pertarungan yang sesungguhnya.
Ini yang akan kita lihat di tanggal 27 November ketika pilkada itu dilakukan.
Kalau melihat figur figur yang muncul per hari ini, mbak.
Semua partai politik harus kerja keras.
Kalau Gus Yusuf, kemudian Hendy, kemudian Diko bisa maju.
Termasuk Ahmad Lutfi Kapolda Jawa Tengah kalau dapat tiket untuk maju.
Maka semuanya harus print dalam melakukan kerja kerja politiknya.
Per hari ini popularitasnya itu belum ada yang mencapai angka psikologis.
Per hari ini elektabilitasnya pun belum ada yang unggul mutlak.
Dan belum ada yang kalah secara signifikan satu sama yang lain.
Dalam rentang 6 bulan ke depan, tokoh tokoh yang muncul dalam survei.
Beda misalnya dengan Jawa Barat.
Per hari ini bisa diprediksi Ridwan Kamil lah pemenangnya.
Nggak ada lawan yang sebanding dengan Hovifah.
Maka sangat mungkin Hovifah lah yang menang.
Begitupun di Jakarta ada Anies yang punya nama kuat.
Tapi kalau bicara tentang Jawa Tengah.
Per hari ini saya pun tidak bisa berani untuk memfonis.
Kira kira siapa yang akan unggul dan siapa yang akan menang.
Ada nama muda termasuk juga nama mereka yang belum pernah
Berkontestasi di Pilkada Jawa Tengah.
Ini ada Ahmad Lutfi, kemudian juga yang muda ada
Bupati Kendal Diko Ganinduto yang ramai diperbincangkan.
Karena muncul juga bersama dengan Raffi Ahmad.
Yang pertama tentu soal variable elit.
Apa pun sebenarnya pilgub itu salah satu keputusan strategisnya adalah.
Apakah akan ada partai yang akan mengusung?
Atau gabungan partai politik yang siap mengusung.
Untuk maju sebagai gubernur dan wakil gubernur.
Percuma punya popularitas dan elektabilitas signifikan.
Ini yang menjadi problem banyak di daerah.
Popularitas elektabilitasnya hampir nyentuh langit ke.
Yang kedua, dari segi variable personal ketokohan.
Nama nama yang disebutkan oleh Maidop tadi.
Seperti Diko, Ahmad Lutfi ini potensial, mbak.
Ini kan kampanye politiknya belum masif dilakukan.
Belum ada atribut atribut yang secara agresif misalnya.
Bahwa sudah mulai muncul ada baliho, ada spanduk.
Ketika per hari ini nama nama debutan baru ini muncul dalam survei.
Ini kan adalah modal awal, ini modal sosial.
Di mana tokoh tokoh debutan ini ke depan.
Maka mereka akan terus menjadi spotlight.
Yang akan dikaitkan dengan soal kemungkinan.
Mereka terus bertanding dan kemungkinan akan menang.
Bagaimana kerja kerja politik dan sosialisasi politik.
Misalnya Pak Ahmad Lutfi, ya tentu publik juga tahu.
Apakah kerja kerja politik yang dilakukan.
Oleh orang yang mau mengusung sudah mulai kelihatan ataupun tidak.
Tapi apakah sudah menyebar ke seluruh kabupaten dan kota?
Itu kan juga bagian dari kerja kerja politik.
Begitupun dengan Diko misalnya.
Diko ya kalau dilihat aksentuasinya kan sudah lama dikenal oleh publik ya.
Sekalipun hanya sebatas Bupati Kendal.
Tapi kan kiprahnya sebagai duta UMKM misalnya sudah mulai.
Apalagi ditambah terus muncul dengan Raffi Ahmad.
Ini kan faedah elektoralnya ada rapi secara perlahan.
Tantangan Diko tentu setelah Raffi Ahmad dikaitkan dengan Jakarta.
Bisa tidak Diko ini akan terus kuat?
Terus established, stamina politiknya akan dia ingat oleh warga Jawa Tengah.
Apa pun Hendy ini adalah kader PDIP ya.
Yang menurut saya punya basis yang cukup kuat.
Kan tinggal dikonversi apakah basis merah.
PDIP selama ini akan tegak lurus.
Atau justru akan terbalap oleh yang lainnya.
Termasuk Gus Yusuf sebagai ketua DPD PKB Jawa Tengah.
Saya kira bisa mengkapitalisasi resource-nya sebagai tokoh NU kan.
Inilah yang saya sebutkan bagaimana sangat tergantung.
Sulit bagi saya untuk bisa memenangkan pertarungan.
Dalam pilkada itu kan rezimnya one man one vote.
Tapi siapa sosok yang punya penetrasi yang cukup kuat.
Tidak punya partai misalnya per hari ini.
Dianggap independen karena nyalonkan dpd.
Itu menunjukkan Gus Yassin ini melampaui.
Kekuatan kekuatan partai politik yang ada.
Popularitas dan elektabilitas di Jawa Tengah.
Bisa saling mengalahkan dan bisa mengungguli satu sama.
Belum ada yang 75%, beda dengan pilkada di Jawa Barat.
Kemudian pilkada di Jawa Timur.
Dan juga agak mirip-mirip sepertinya ya.
Belum ada nama yang kuat seperti Pilkada Jakarta.
Muncul nanti kalau misalnya memang jadi.
Maju di pemilihan gubernur layaknya juga di Jakarta.
Di Jawa Tengah ada Diko Ganinduto.
Sebenarnya ada Taj Yasin, kemudian juga ada Gus Yusuf.
Ada Mas Diko dan juga Ahmad Lutfi.
Serta merta dipoles sedemikian rupa.
Agar elektabilitasnya langsung melejit.
Haruskah juga dengan bantuan dari partai politik?
Atau seperti apa catatan Anda, Mas Adi?
Saya kira semua partai politik membiarkan.
Seluruh kader internalnya untuk melakukan kerja kerja politik.
Ada Hendy, tadi ada Sri Mulyani misalnya.
Itu pasti disuruh bekerja oleh partainya.
Partai akan memutuskan kira kira siapa yang paling layak.
Diko adalah salah satu yang menjulang, menonjol namanya.
Meyakinkan Golkar untuk dapat tiket maju pilgub.
Golkar pasti akan memutuskan siapa yang akan maju.
Tentu dengan kalkulasi siapa yang paling mentereng.
Yang muncul namanya cuma Gus Yusuf.
Tapi setelah dengan hari ini memilih DPD.
Dan p3 misalnya nggak lolos ke parlemen.
Itu tentu juga menjadi variable kunci.
Yang saya yakini setiap calon itu bekerja secara perseorangan.
Mereka itu bekerja dengan tim suksesnya masing masing.
Mereka itu bekerja dengan.
Basis masa yang mereka konsolidasikan sudah lama.
Pertama, mereka harus meyakinkan partai politik.
Yang kedua, mereka terus meyakinkan pemilih di Jawa Tengah.
Bahwa dirinya lah yang paling layak untuk dipilih.
Ada dua debutan yang menurut saya menarik disebut ya.
Kalau Hendy, kemudian Gus Yasin.
Nama Diko yang dari Bupati Kendal.
Belakangan kan mulai santer. Ya.
Yang bersamaan dengan Raffi Ahmad. Makanya survei kami.
Muncul secara signifikan masuk empat.
Besar. Begitupun dengan.
Apa namanya, Lutfi, Ahmad Lutfi itu.
Karena baliho dan billboardnya sudah muncul di mana.
Nama, termasuk relawan dan relawan yang sudah.
Mulai mensosialisasikan dua orang ini.
Dua orang ini potensial memberikan kejutan.
Oleh karena itu bagi saya tinggal kita cek.
Kira kira siapa yang dapat tiket plus.
Tanpa itu semua ya saya kira siapa pun yang bertanding.
Per hari ini siapa pun yang bertanding di Jawa Tengah.
Memenangkan pertarungan secara signifikan.
Baik, kita tunggu nanti siapa yang paling jago untuk berada atau mendapatkan elektabilitas paling tinggi untuk mendapatkan tiket juga untuk bisa menjadi melenggang maju di pemilihan gubernur Jawa Tengah.
Terima kasih Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Mas Adi Prayitno sudah bergabung bersama kami di Rumah Pemilu.